Beginilah setiap hari perjuangan puluhan anak asal Dusun Sanreko, Desa Tenggelang, Kecamatan
Luyo Polewali Mandar untuk bersekolah. Selain harus berjalan kaki sejauh hampir 2 km.
Anak-anak ini juga harus menyeberangi anak sungai. Terkadang siap bertaruh nyawa di saat.
Sungai meluap, apalagi saat musim penghujan seperti sekarang. Kendati resah dan kerap
Merasa takut, anak-anak sekolah ini mengaku tidak punya pilihan lantaran tiada akses.
Jalan lain dari kampung menuju sekolah. Mereka harus mengalahkan rasa takut, menyeberangi anak.
Sungai selebar 10 meter ini agar bisa sampai ke sekolah. Meski demikian, tidak jarang juga.
Mereka kembali pulang ke rumah karena pakaian sekolah yang dikenakan basah semua. Tiap hari.
Lewat sini? Iya. Mesti menyeberangi sungai? Iya. Jadi kalau besar air bagaimana, Dek? Nggak pergi. Nggak pergi sekolah? Iya. Kalau begini nggak basah ini? Biasa basah anu, Pak, pakaian, Pak. Tidak ada jalanan lain? Jadi kalau basah pakaianmu tiba di sekolah, gurumu bilang apa? Kembali. Kembali lagi. Nggak bisa ke
Warga mengaku dulu pernah ada jembatan yang menghubungkan kedua sisi sungai. Namun keberadaan
Jembatan tersebut tidak lama.
Setelah itu hancur akibat terjangan banjir dan tidak pernah dilakukan perbaikan. Warga
Resah, pasalnya saat air hujan meluap, mereka kesulitan keluar kampung untuk membeli bahan.
Makanan. Tiap hari lewat sini, Bu? Ya iya. Tidak ada jalan lain, Bu? Tidak ada. Jadi kalau musim hujan.
Bu, apalagi besar air. Tahu lewat jalan. Kalau tidak ada beras di kampung, ya begini, kasihan kita menderita. Cari apa, nah.
Biasa juga saya melewati sini, berapa kali saya jatuh di sungai pakai motor, makanya saya simpan motorku di sana.
Itu saya lihat ada bekas jembatan, Bu.
Ini jembatannya dulu 1 tahun berjalan, baru hanyut.
Baik anak sekolah maupun warga di daerah ini sangat berharap pemerintah memberi perhatian dengan membangun jembatan penghubung.
Agar mereka tidak kesulitan terlebih di saat sungai meluap.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.